Setelah dilakukan diskusi mendalam antara Saldi dan Suhartoyo, akhirnya disepakati bersama bahwa posisi Ketua MK.
Setelah direndam selama kurang lebih 1 jam.
Jadi memang apa namanya, tingkat kegemaran membaca kita di Indonesia memang ini sudah mulai meningkat, Bu Sri.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Pas lagi jalanan rusak atau lagi polisi tidur yang terlalu tinggi.
Kemudian tahun 78 mulailah pengembalian.
Sebenarnya 5 tahun di Pelita Jaya. 5 tahun.